Baik, kami bersahabat dan tentunya sebagai seorang sahabat.
Sekarang tugasnya ada di saya di kementerian.
Fokus saya pada tugas saya untuk membangkitkan ekonomi.
Tentunya menjaga, mengawal momentum dari kebangkitan sektor.
Soal utang piutang bagaimana, Pak Menteri?
Ya, setelah saya sholat istikharah, setelah saya menimbang, berkonsultasi dengan keluarga.
Saya tidak ingin melanjutkan pembicaraan mengenai ini dan lebih baik nanti para pihak yang mengetahui.
Untuk bisa menyampaikan, tapi dari saya.